Memilih jalur yang tepat saat mudik Lebaran menjadi hal penting agar terhindar dari kemacetan.
Dan demi kenyamanan selama di perjalanan bagi Anda yang ingin mudik ke wilayah Bandung dan juga sekitarnya,
Anda bisa menjadikan jalur alternatif kawasan selatan melewati puncak sebagai pilihan.
Produser lapangan Denis Reinhardt memiliki laporannya.
Jika Anda akan mudik ke daerah selatan, terutama Bandung, Anda akan melalui Tol Purbaleunyi yang melintasi Kabupaten Karawang, Purwakarta, Bandung Barat, Cimahi, serta Kota dan Kabupaten Bandung.
Namun kali ini saya akan mencoba jalur alternatif, yaitu melalui kawasan Puncak, kemudian melewati Cianjur dan Padalarang.
Perjalanan saya mulai dari Jakarta.
Menuju Puncak Bogor melalui Tol Jagorawi.
Kondisi jalan tol Jagorawi ketika saya bepergian ini cukup baik.
Tidak ada perbaikan jalan yang dilakukan oleh pihak Jasa Marga.
Pintu exit yang saya ambil untuk menuju Puncak Bogor adalah pintu exit Ciawi.
Pada hari libur besar, biasanya kendaraan akan tersendat di sini hingga 1-2 jam.
Dengan panjang kemacetan menuju puncak sekitar
Sampai 8 km.
Jika Anda membutuhkan toilet umum atau pompa bensin selama perjalanan,
Ada dua rest area hingga exit Ciawi, yaitu di kilometer 10 dan kilometer 34.
Menurut data Satuan Lalu Lintas Bogor, pada saat akhir pekan atau hari libur,
Biasanya diberlakukan sistem buka tutup atau one way.
Satlantas membuka jalur ke puncak.
Dari arah Jakarta mulai pukul 9 sampai pukul 11 dan menutup arah sebaliknya.
Sementara pada siang hari diberlakukan sistem normal.
Sistem buka tutup kembali diberlakukan dari pukul 3 sampai 7 malam.
Kali ini dibuka jalur menuju Jakarta dari Puncak.
Sementara jalur menuju puncak ditutup.
Dengan adanya sistem buka tutup ini, Anda perlu berhati-hati apabila menyalip kendaraan lain.
Ada beberapa titik yang rawan kecelakaan di puncak.
Yaitu di Tanjakan Selarong, Jatiwangi, dan Tanjakan Widuri.
Setelah perjalanan yang cukup panjang ditambah dengan udara yang sejuk, saya pun merasa lapar.
Banyak warung makan di Jalan Raya Puncak yang buka selama 24 jam.
Setelah perut kenyang,
Perjalanan pun saya lanjutkan.
Dari Puncak Pass saya memiliki dua pilihan.
Jika Anda lurus, Anda akan menuju Bandung melalui jalur Cianjur.
Namun sekitar 1 km dari tempat saya berdiri ini, ada Pasar Cipanas yang bisa menimbulkan potensi kemacetan.
Nah, jika Anda ingin menghindari kemacetan tersebut, Anda bisa melalui jalur Cikalong.
Yang akan membawa Anda menuju Bandung.
Melalui Tol Purbaleunyi.
Denis Reinhardt, Bogor.